Ratusan warga Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Kamis dini hari terpaksa menginap di kantor kecamatan.
Demi mendapatkan KTP elektronik.
Sejumlah warga bahkan terpaksa antri di lapangan kecamatan.
Selama berjam-jam menunggu loket dibuka.
Sedikitnya 200 warga pemohon KTP elektronik.
Dari berbagai desa di Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Kamis dini hari terpaksa harus menginap di kantor kecamatan.
Demi bisa mendapatkan KTP elektronik.
Mereka bahkan terpaksa antri dengan berbaris.
Sambil membawa sejumlah berkas menunggu loket dibuka.
Hal tersebut dilakukan warga lantaran khawatir tidak mendapat belangko.
Karena terbatasnya jumlah belangko yang dibagikan.
Bahkan karena takut tempat antriannya digeser orang.
Beberapa di antaranya rela tidak tidur hingga pagi.
Sebagian warga bahkan terpaksa membawa anaknya yang masih kecil.
Menginap dan ikut antri di kecamatan.
Demi mendapatkan KTP elektronik.
Menginap di kecamatan.
Iya, demi KTP.
Rela ada nginep.
Udah berapa lama belum dapat KTP?
Sampai sekarang belum dapat iktp juga?
Udah berapa kali ikut ngantri?
Udah dari jam 12.
Buka loket 7.30.
Berarti harus nunggu.
Sekitar 7 jam lagi ya, Bang? Iya.
Ini sama sendiri atau sama keluarga?
Saya sendiri aja. Sendiri. Ya.
Udah berapa lama, Bang?
Saya berangkatnya udah seminggu ini.
Artinya kemarin kan sempat ada antrian, sempat ngantri juga.
Sempat ngantri, tapi jam 4 aja udah telat saya.
Karena kan yang berangkat duluan banyak.
Dibatasin atau gimana, Bang?
Artinya setiap hari berapa jumlah yang harus antri?
Berarti sampai pagi.
Otomatis berarti nginep di kecamatan.
Nggak nginep sih.
Lalu bentar lagi pagi.
Ini udah berapa lama nunggu iktp, Bu?
Saya emang baru bikin, Pak.
Sebelumnya udah punya, cuma belum ganti apa alamat. Baru bikin. Heeh.
Oh, nggak di alamat aja.
Warga berharap proses pembuatan KTP elektronik bisa dipercepat.
Sehingga tidak ada lagi antrean hingga larut malam.
Bahkan menginap di halaman kecamatan.
Dedy Beben, Bekasi.